Usir kau toh? Saya pemilik jam 22. Bukan Bapak saya usir. Lapor ke kantor.
Siapa yang kasih makan? Pemerintah yang kasih makan.
Suruh tutup tapi nggak bertanggung jawab.
Dari PSBB, PPKM, PPKM darurat, lalu sekarang PPKM berlevel.
Ketika rakyat sudah dibuat pusing oleh pandemi,
Rakyat pun harus dibebani untuk mengerti istilah dan aturan baru pemerintah.
Sejumlah warga mengaku dibuat bingung oleh aturan-aturan baru.
Belum tahu saya, kurang ngerti. Iya, masih bingung. Pandeminya cepat selesai ya, cepat kelar gitu, karena kan sekarang banyak yang butuh uang juga ya buat mata pencaharian.
Sama aja sih kayak yang dulu itu, kan dulu kan apa sih namanya?
Iya, PSBB, terus sekarang PPKM.
Aku mah tinggal nunggu aja deh, soalnya kan juga kangen ya sama kayak mainan.
Maksudnya kayak Dufan gitu kan pada ditutup karena PPKM.
Ya sekarang cuma bisa berdoa sama ngelakuin protokol kesehatan biar nggak terkena penyakit COVID ini.
Sejalan dengan sebagian masyarakat, Ketua Umum YLBHI, Asfinawati mengatakan,
Sejak awal PPKM darurat diberlakukan, istilah PPKM sendiri sudah membingungkan.
Sebab istilah ini tidak dikenal dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kekarantinaan Kesehatan.
Ketimbang menggonta-ganti istilah, Asfinawati berharap pemerintah fokus memenuhi kewajibannya.
Memenuhi kebutuhan dasar masyarakat selama pandemi.
PPKM ini istilah dari mana? Nggak ada di mana-mana gitu.
Kita tahu bahwa ada Undang-Undang 6 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Di sana hanya ada karantina wilayah, PSBB, pembatasan sosial berskala besar.
Karantina rumah sakit, karantina rumah, atau karantina di perbatasan.
Meski menuai kritikan, pemerintah punya alasan tersendiri mengeluarkan kebijakan.
PPKM berlevel menggantikan PPKM darurat.
Menurut Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan,
Kebijakan PPKM berlevel adalah bagian dari rencana pelonggaran kegiatan masyarakat.
Di wilayah tertentu jika ada indikator perbaikan penanganan corona.
Kita juga akan melihat data-data sehingga pada tanggal 26 Juli.
Itu akan dilakukan relaksasi dan pembukaan bertahap di beberapa daerah.
Apabila, saya ulangi, apabila menunjukkan perbaikan dari semua sisi.
Terutama penurunan kasus dan indikator indikator sesuai dengan acuan dari WHO.
Saya kira parameternya sudah ada, sudah di brief juga.
Apa itu di level 1, 2, 3, dan 4.
Meski kebijakan PPKM darurat diperlukan untuk menekan lonjakan kasus COVID-19,
Dampaknya terhadap sektor ekonomi tak bisa dipungkiri.
Ancaman PHK massal dan bertambahnya pengangguran mencuat.
Setelah sejumlah sektor usaha menutup bisnis mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.